Duka dan simpati terhadap korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah terus mengalir.
Kali ini puluhan anak-anak yatim di Gaza, Palestina melakukan doa dan salat gaib bagi para korban.
Video yang diperoleh dari Suara Palestina News Agency ini memperlihatkan salat dan doa bersama.
Yang dipimpin oleh seorang bocah Gaza berusia 12 tahun bernama Suheb.
Dalam doanya, mereka meminta kepada Tuhan agar gempa dan tsunami segera berakhir. لهم.
Mereka juga berharap agar semua pihak tanpa membeda-bedakan agama, warna kulit, maupun kebangsaan.
Bisa ikut membantu meringankan beban para korban bencana di Sulawesi Tengah.